Ribuan warga Madiun Minggu pagi menggelar tradisi sebar udikan atau rebutan uang koin senilai puluhan juta rupiah.
Ya, tradisi ini digelar untuk memperingati Hari Maulid Nabi.
Ratusan warga desa Sidorejo, Kecamatan Kebonsari, Madiun.
Mengawali tradisi sebar udikan senilai puluhan juta rupiah pada Minggu siang.
Dengan berebut sebuah gunungan berisi jajanan dan uang.
Meski hanya berupa jajanan, namun anak-anak dan orang dewasa ikut berebut jajanan.
Bahkan, mereka rela melompat dari atas panggung demi mendapatkan jajanan.
Usai rebutan jajanan, kini berganti rebutan uang koin total senilai puluhan juta rupiah.
Ratusan warga mulai dari anak-anak, dewasa, hingga lansia pun langsung berdesakan untuk mendapatkan uang tersebut.
Akibatnya, tidak sedikit warga yang terjatuh dan bahkan terinjak-injak saat berdesakan dengan ratusan warga lainnya.
Tadi rebutan sama siapa tadi?
Dapat berapa ribu tadi?
Mau diapakan, Dik, uangnya, Dik?
Adik kalau rebutan nggak takut nanti keinjak-injak itu?
Sudah berapa kali ikut rebutan?
Tradisi sebar udikan atau rebutan uang koin digelar untuk memperingati Hari Maulid Nabi Muhammad SAW.
Sementara uang yang disebar merupakan uang dari para donatur.
Tradisi sebar udikan awalnya hanya dilakukan di kalangan keluarga sendiri dan tetangga sekitar.
Orang yang ikut rebutan sudah mencapai ratusan.
Dan banyak yang berasal dari luar desa bahkan luar kecamatan.
Inam Tohari, Madiun.